Haji Sulam teh dari mana? Kok pintu rumah sampai tidak dikunci? Ya habis dari rumah sakit, masa habis.
Ngayap sih? Periksa kehamilan Bu Haji Rodiah. Terus bagaimana keadaan kandungannya? Sehat-sehat.
Saja kan? Rob, Rob, Rob. Aya naon sama Haji Sulam? Kok kelihatannya sedih banget? Ntar aja ya jelasin ya. Oke, Mang Ajo.
Jadi bingung. Saya bertanya tidak ada jawaban. Jangan-jangan.
Dari rumah sakit habis ngantari si Rodia yang katanya hamil. Kalau si Rodia hamil, si Sulam.
Kagak mandul dong. Itu dia, Mi. Tapi menurut Abah, ini pasti ada hubungannya dengan si
Joni yang diambil mereka jadi anak. Iya, Bah. Kayaknya, Bah, ya, si Joni itu bawa.
Berkah buat si Sulam. Kalau si Joni kagak jadi diambil anak, gue yakin bakalan.
Pas deh tuh nasibnya si Sulam. Bah, kita harus cari solusi supaya si Joni itu nggak jadi diangkat anak.
Sama mereka. Caranya? Jadi Abah tuh harus bisa ya ngeyakinin si Saiful. Nah, kalau umpamanya si Joni itu.
Diambil sama si Sulam anaknya.
Pasti si Saiful tuh sama bininya bakalan kena tulah. Atau rezekinya bakalan jadi seret, miskin dunia akhirat.
Sekalian deh Abah cari cara ya supaya si Mahmud tuh secepatnya minggat dari sini gitu. Satu-satu dong.
Mi. Kelamaan kalau atu-atu sekaligus brek cepet gitu habis beres nggak pusing lagi.
Udah, buruan antar gua.
Kita ini berdua.
Lagi disuruh bayar PLN nya warga.
Jadi kagak bisa nih, kagak sempet ya.
Kita kagak enak sama warga kalau telat.
Kita bisa dikomplain sama warga.
Kena denda lagi.
Udah deh, Bah. Ini pasti ujung-ujungnya duit nih, Bah.
Supaya nggak banyak cincong, kasih aja.
Sekalian derma buat kaum duafa.
Masya Allah, Bu Haji.
Kita emang pengangguran.
Kagak punya duit, tapi bukan kaum duafa.
Helmnya aja racing kayak Rossi.
Gua kagak pikirin tuh.
Gaya-gaya lo nggak jauh sih.
Kayak orang minta duit.
Nih, amanah warga.
Ada yang lebih lecek lagi nih.
Lu juga lu.
Iya, tapi jangan begini dong.
Mau pesen bubur, Pak Haji?
Sudah belum ngambil si Joni dari si Sulam?
Mumpung belum kelamaan.
Itu dia, Pak Haji.
Lu jadi cemen banget.
Bapak lo.
Bini aye si Ipe udah ngeridoin, udah ngiklasin.
Bini lu bodoh banget ya.
Dia kagak tahu apa.
Anak lu si Joni itu membawa keberuntungan.
Keberuntungan bagaimana, Pak Ji?
Lu lihat sendiri.
Baru aja si Joni ikut si Sulam.
Eh, Rodiah udah hamil.
Nah, itu kan tandanya si Joni betul-betul mau bawa hoki.
Lagian kalau lu diemin aja.
Bisa-bisa keberuntungan si Joni bisa keambil si Sulam.
Nah, lu tinggal apa?
Tau gak lo?
Iya, Mak, gurunya pada rapat.
Jadi diliburin deh, Ma.
Bagus deh kalau gitu. Ajak jalan-jalan mak ya.
Kasian bener deh, Bul.
Anak segede piye gitu disuruh dorong-dorong kursi roda.
Emang kagak mejen apa?
Nih Pul, kalau Komnas HAM anak tahu.
Belum juga cucunya lahir.
Anak lu sudah dijadiin budak.
Iya, Pul. Padahal emak itu sakit kagak.
Manja bener sih.
Jangan, jangan, jangan. Kita ke sana yuk.
Kagak boleh disembarang sembarangin.
Eh, Mak, mulut mulut gua.
Hak gua dong.
Iya, Mak, kagak boleh marah.
Mulut lu yang bawa api bikin orang panas, tau nggak?
Nih, gue udah.
Gue tahan-tahan nih hati gue nih.
Tapi lantaran mulut lu.
Lu tahu kan semua?
Bagaimana aslinya emak.
Selama ini kelihatannya emak sok alim.
Biar dikata menjadi haji mabrur.
Padahal mau bagaimana juga.
Yang namanya haji dapat lotre.
Mak. Mak.
Jun, kenapa?
Nggak tahu ini. Makan.
mak tau ini
mak kenapa mak
Istighfar.
Ma, kenapa John?
Pasti gara-gara Muhyiddin ini.
Ya Allah, Ma.
Mak, kenapa, Mak?
Mak, istighfar, Mak.
Kenapa, Mak?
Mak.
Mang habis marah-marah gara-gara diledekin mulu sama Pak Haji Muhyiddin.
Mali, cabut nih.
Manusia dajal ya.
Jangan pikir gua gak bisa marah.
Mak gue lu udah sakitin.
Sampai lubang kubur gua acak.
Cak lo.
kau menunggu gua
Eh, lu jangan.
bang kau mau ya
Ah!
Mau lari ke mana lagi lo?
Buat gua ngeludah lo.
Bang, kenapa itu Pak Haji Muhyiddin larinya kenceng banget?
Dikejar dosa kali, Bang.
Kok Haji Sulam juga?
Brengsek lu, Mali.
Duit gua aja lu mau.
Udah kepojok lu ya.
Omongan harus dibayar dengan omongan.